Petugas pemadam kebakaran Kabupaten Bandung Barat bertindak cepat mencari dan mengevakuasi ular.
Yang masuk ke permukiman warga di kawasan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat, Selasa siang.
Tim yang berjumlah 4 orang ini langsung melakukan penyisiran setelah mendapat laporan dari warga setempat.
Terkait banyaknya ular yang masuk ke permukiman dan kebun milik warga.
Penyisiran pun dilakukan mulai dari semak-semak, pohon, hingga di permukaan tanah.
Kurang lebih 15 menit melakukan pencarian, petugas pun berhasil menemukan seekor anak ular kobra di semak-semak rumput.
Berselang beberapa menit kemudian, dua ekor jenis ular sawah pun ditemukan di atas pohon.
Di lokasi yang berbeda dengan ukuran sekitar 1 meter.
Tak hanya itu, petugas juga menemukan kulit ular berukuran cukup besar.
Diduga milik ular dewasa yang baru saja ganti kulit.
Diduga ular tersebut masih berkeliaran di sekitar permukiman.
Sekarang kita menerima laporan dari masyarakat terkait adanya ular yang berkeliaran di sekitar pekarangan rumah.
Jadi setelah mendapat laporan, kita menuju lokasi dan kita mendapatkan ini tiga.
Tiga ekor ular dari dua jenis ular yang ini namanya.
Kalau di sini bilangnya ular sawah ya, ular sawah.
Terus kalau yang ini anakan ular kobra.
Merasa resah gitu, Pak.
Kebanyakannya tiap hari saya nemuin ular.
Karena itu saya laporan ke damkar. Orai hijau, orai elang, dan anak kobra.
Sweeping ular merupakan salah satu langkah dari pemadam kebakaran.
Dalam hal penyelamatan bagi masyarakat Kabupaten Bandung Barat.
Yang menemukan hewan liar dan membahayakan berkeliaran di lingkungan permukiman warga.
Trisna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.